Tak heran banyak orang yang merasa lemas dan berdampak pada konsentrasi saat belajar atau bekerja.
Pulau, di satu pulau aja ada.
Angkanya ada 70% minimal.
Apakah masih dipegang Struick atau mungkin dicoba dengan Kelly Sroyer seperti pertandingan beberapa waktu yang lalu?
Negarawan-negarawan ini sudah menempatkan negara di atas rivalitas.
Persen yakin para pekerja buruh itu paham betul tentang kondisi perusahaan.
Bisa dijadikan pilihan untuk bersantap.
Jadi jangan sampai kejadian yang di Dusun Sarakan terjadi di Desa Cemarajaya. Gitu.
Ya, terima kasih analisisnya yang sangat komprehensif.